Karena Liga IBL juga nggak mungkin segampang itu kita main.
Rusia juga sudah mulai bersuara.
Dari kacamata kedokteran, slow pitch softball ini bisa dikategorikan sebagai jenis olahraga low impact.